Di tengah ramainya war tiket konser Coldplay, nama Putri Indonesia Intelijensia 2019, Lici Joanna Johnson, menjadi viral di media sosial.
Dirinya menjadi perbincangan warganet karena diduga menjual 100 tiket konser Coldplay seharga dua kali lipat.
Dikutip dari detik.com, ia juga secara terang-terangan mengatakan bahwa tiket yang telah dijual berasal dari orang dalam.
Hal ini bermula saat sebuah akun Instagram mengunggah tangkapan layar Instagram Story Lici.
Ia menawarkan tiket Coldplay yang dijual dua kali lipat dari harga asli.
Usai menjadi viral, Lici buka suara.
Saat dihubungi oleh detik.com, ia mengatakan telah melakukan pengembalian uang kepada para pembeli tiket.
Ia juga mengklarifikasikan bahwa tiket yang sempat ia tawarkan tidak sampai 100 tiket.
Nah, sementara melalui akun Instagramnya, Lici menyebut
Orang dalam yang dimaksud ialah keluarga dan kerabat dekatnya.
Dan ia pun meminta maaf atas masalah ini.